Pegunungan dan perbukitan akan menyambut Anda jika berwisata ke Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Kalau ingin berlama-lama menikmati pemandangan indah ini, saya sarankan Anda duduk cantik sambil kulineran.
Kali ini saya akan mengajak Anda menikmati kuliner ayam bakar bawangan dan makanan khas suku Tengger, nasi aron.
Berbeda dengan ayam bakar pada umumnya, ayam bakar yang satu ini bertabur bawang goreng.
Ayam bakar bawangan identik dengan Kabupaten Probolinggo, salah satu daerah penghasil bawang di Indonesia.
Dan kebetulan rumah makan kita yang kita bangun itu adalah di depan Pasar Bawang.
Akhirnya kita terinspirasi membuat ayam bakar yang kita beri topping bawang goreng crispy sehingga kita beri nama ayam bakar bawangan.
Ayam muda terlebih dulu dikukus dengan beragam rempah-rempah, kemudian dibakar dengan aneka bumbu.
Setelah meresap, barulah ayam siap untuk disajikan.
Satu ekor ayam bawangan dibanderol Rp75.000.
Selain ayam bakar, restoran ini juga menyediakan berbagai hidangan lain.
Seperti iga bakar dan sup iga.
Wah, udah jadi makanannya banyak banget.
Daripada sendirian, saya mau cari teman ah makan ayam bakar ini.
Nah, ini udah ada satu keluarga di sini. Permisi Bapak Ibu, saya boleh gabung makan di sini?
Dengan Ibu siapa ini, dari mana, Bu?
Siska dari kami dari Pandaan Pasuruan.
Rasanya gimana sih tadi, Bu?
Ayamnya itu lembut, empuk, rasanya juga pas, semuanya kerasa semua rempah-rempahnya.
Selain memanjakan perut, para pengunjung juga bisa memanjakan mata dengan pemandangan ala Swiss.
Masuk ke area Gunung Bromo, tepatnya di Seruni Point, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Probolinggo.
Kita bisa menikmati kuliner khas suku Tengger yang bernama nasi aron.
Nasi ini terbuat dari jagung putih.
Karena proses pembuatannya yang lama, Anda harus pesan terlebih dahulu.
Perendaman dari jagung untuk buat nasi aron lebih lama, lebih bagus, lebih enak, lebih empuk, lebih.
Paling enggak ya satu minggu 10 hari lebih bagus lagi.
Nasi aron memiliki tekstur yang kering sehingga harus dimakan bersama sayur yang berkuah seperti jangan Jawa atau sayur daun ranti.
Biasanya penjual juga menyediakan pilihan lain, yaitu tumis labu siam.
Nasi aron makin nikmat disantap dengan lauk ikan asin, mendol kentang, mendol jagung, dan sambal botoan.
Sambil menikmati pemandangan Gunung Bromo yang diselimuti kabut tipis, kami menikmati nasi aron.
Bu, sudah pernah makan ini sebelumnya?
Agak alot, kering. Meskipun dikasih kuah tetap kering.
Terus sambalnya gimana, Bu?
Sambelnya nonjok banget.
Pedes, pedes pol. Terus ininya lembut, Mbak. Kayak perkedel ya.
oh ini mendol kentang

Oke, kalau saya makannya pakai tangan seperti ini.
Jadi dimakan dulu nasi aronnya, boleh dicocol pakai sambal botok ya kalau mau pedes.

kalau mau pedas
Seporsi nasi aron dijual seharga 15 hingga
Rp5.000 tergantung lauknya.
Selain harganya yang murah, nasi aron ternyata membuat kenyang tahan lama.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Probolinggo, Jawa Timur.